Pemirsa, kita beralih ke informasi terkait invasi Rusia ke Ukraina.
Sepekan serangan dilancarkan Rusia, tercatat ada 351 warga sipil yang tewas.
Dan lebih dari 700 orang lainnya terluka.
Pemerintah Ukraina mengeluarkan larangan bagi pria yang berusia 18 hingga 60 tahun.
Meninggalkan Ukraina demi ikut membantu militer melawan Rusia.
Di antara warga sipil yang membantu militer Ukraina ini juga terdapat para wanita.
Memperlambat pergerakan militer dan barisan tank Rusia yang terus mencoba memasuki kota Kiev.
Sebelumnya, pemerintah Ukraina telah mengeluarkan larangan bagi seluruh lelaki Ukraina.
Berusia 18 hingga 60 tahun meninggalkan Ukraina.
Mereka diminta ikut membantu militer demi mempertahankan Ukraina sebagai sukarelawan.
Under fire right now, or who was wounded right now, or who was killed right now. Di antara pria-pria besar ini juga ada sukarelawan sipil wanita, seorang pelajar universitas.
Yang ingin membantu mempertahankan tanah air mereka. No purpose for this. So why do they do this? I want to fight also because this is my country, this is my home, my thoughts, my family.
Serangan yang dilancarkan Rusia ke Ukraina sudah hampir seminggu lamanya.
Sejak Putin mengeluarkan perintah invasi pada 24 Februari lalu,
Tercatat 351 warga sipil tewas dan 707 korban lainnya terluka.
Sementara itu PBB mencatat lebih dari 1 juta warga Ukraina telah mengungsi ke negara tetangga.